Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Saya punya ide. Sekarang juga kamu hubungin pengacara saya, Fer. Hubungin sekarang.
Buat apa Bapak manggil pengacara, Pak?
Ferry, kamu ini kenapa sih, Fer? Setiap kali saya suruh kamu akan balik nanya ke saya, ada apa?
Kenapa kamu nggak saya suruh, kamu langsung laksanain aja apa yang saya suruh?
Oke, oke. Maaf, Pak. Segera saya menghubungi pengacara Bapak.
Masih ingat namanya kan, Fer?
Ada surat untuk Ibu.
Oh, makasih.
Aku mau dituntut.
Eh, Tristan bercanda.
Serius ini, aku nggak bisa terima.
Pak Tristan, ini apa?
Kenapa aku dapat surat ini? Aku salah apa?
Bu Maya, Ibu tenang dulu, Ibu jangan marah-marah.
Saya hanya menjalankan kontrak kita, Bu.
Waktu itu kan Ibu udah sepakat.
Kalau Ibu tanda tangan kontrak di Hotel Venus.
Berarti anak ibu terlibat kontrak eksklusif di Hotel Venus sebagai penyanyi di Hotel Venus.
Makanya Ibu lain kali sebelum tanda tangan kontrak, itu dilihat dulu poin-poinnya dengan jelas, Bu.
Dan di situ kan tertera.
Tapi nggak dijelaskan di situ yang bernama Maudy ataupun Tasya.
Karena Tasya selama ini bernyanyi di Hotel Venus.
Saya minta Tasya untuk kembali bernyanyi di Hotel Venus, Bu.
Udah itu aja.
Kamu tanggung jawab ya, itu gara-gara kamu.
Kamu harus tanggung jawab, aku nggak mau tahu.
Ini kan kontrak antara Ibu, Maudi, sama Tristan.
Jadi aku nggak mau ikut-ikutan.
Aku nggak mau tahu ya.
Pokoknya kamu yang harus tanggung jawab.
Dengan semua biaya yang aku harus keluarin buat ayah kamu di rumah sakit.
Kamu pikir aku punya uang sebanyak itu?
Aku nggak mau tahu.
Kamu sekarang balik ke Hotel Venus dan kamu nyanyi di sana.
Jangan banyak alasan.
Ini.
Aja sih? Hah?
Dah.
Eh.
jangan saja kasar

Udah.

saya sudah kecil sih
Yeah.
aku ada buat sesuatu
Ini yang baru namanya.
Randy harus lihat ini nih.
Tuh anak udah ngeloyor aja.
Selamat datang, Tasya.
Maksud kamu apa sih?
Kamu mau nuntut aku?
Sebenarnya mau kamu apa sih, Tristan?
Di dalam surat kontrak ini.
Kamu bisa ngeliat sendiri.
Ada poin.
Kalau Ibu Maya.
Setuju kalau putrinya.
Akan menyanyi di Hotel Venus.
Dan di sini nggak ditulis.
Selama ini kan.
Yang menyanyi di Hotel Venus.
Itu kan kamu.
Jadi sekarang aku minta sama kamu.
Dan kamu nyanyi di Hotel Venus.
Layaknya kontrak kamu.
Sama kontrak aku.
Jadi kita bisa berjalan lancar.
Dan semua masalah selesai.
Nggak ada masalah lagi kan?
Aku tanya sekali.
Lagi ya?
Sebenarnya mau kamu tuh apa sih?
Cuman gara-gara aku butuh uang.
Kamu bisa mainin aku.
Kamu emang punya banyak uang dan kekuasaan.
Tapi bukan berarti kamu bisa mainin aku.
Aku tuh sama sekali nggak pernah mainin kamu sih.
Eh, kamu mau ngapain sih?
Aku nggak mau macam-macam.
tasya kamu denger ya

tasya kamu denger ya aku gak suka sama kata kata kamu tadi
Bilang karena aku banyak uang, aku suka mainin kamu.
Terus aku memperlakukan kamu sembarangan.
Kamu pikir kamu barang apa? Yang bisa dibeli pakai uang, kayak gini?
Baju-baju ini tuh murah, bisa dibeli pakai uang.
Kamu, menurut aku kamu tuh sangat berharga, Tasya.
Lain kalau kamu berpikiran kalau kamu itu serendah baju-baju ini.
Oke, kamu jangan bengong.
Kamu pakai baju ini supaya kamu kelihatan lebih mahal.
kamu pakai baju yang tepat
kamu garis saya
kamu kelihatan cendifiable
Aku
kamu mulai mudah
Tasya, makanya kalau jalan tuh hati-hati.
Kamu kenapa sih harus lari? Kamu kenapa?
Ada apa, Pak?
Sekarang juga kamu panggil Dokter Fania dan kamu siapin ruangan klinik buat Tasya sekarang.
Kamu panggil dokter Fania.
Baik, baik, baik, Pak.
Siapin ruangan klinik.
Saya coba memeriksa kamu dulu ya.
Kira-kira dia sakit apa, dok?
Dia baik-baik aja kan?
Kita ngomongnya di luar aja, Pak.
Yaudah, kita pergi dari sini aja yuk. Gue bantuin.
Hehehe. Kamu mau bawa Tasya ke mana? Kamu bisa ngeliat sendiri kalau Tasya itu masih sakit, kan?
Yuk pergi aja.
Kamu kesian sama Tasya nggak?
Kalau emang kamu kesian sama Tasya, kamu jangan paksain dia untuk bergerak dong.
Eh, Tasya masih bisa sembuh tanpa bantuan lu.
Dia harus pulang sekarang, harus istirahat.
Nggak usah pakai alasan ada kontrak kerja segala deh.
Lagian kan di sana masih ada pengganti Tasya, ada Maudi kan?
Dia aja dulu. Dia pulang sekarang.
Saya nggak mau berdebat sama kamu panjang lebar.
Silakan, Tasya bisa istirahat di rumahnya.
Tapi kamu harus ingat.
Tasya itu terlibat kontrak eksklusif di Hotel Venus.
Jadi bukan Maudi.
Nanti malam, Tasya harus tampil di sini.
Dia harus nyanyi di Hotel Venus.
Jadi sekarang ini nggak masalah kalau Tasya mau pulang.
Tapi jangan lupa jam 8 malam nanti saya mau lihat Tasya ada di sini.
Kalau kamu nggak nganterin Tasya, Tasya bisa pergi sendiri.
Kalau Tasya nggak pergi sendiri, saya bisa nggak jemput Tasya.
Kalau saya nggak bisa jemput Tasya, saya bisa suruh orang lain untuk jemput Tasya datang ke sini.
Lu punya perasaan gak sih?
Nggak usah dibahas lagi.
Aku akan penuhin perintah kamu.
Aku bakalan datang lagi ke sini jam 8 malam buat nyanyi.
Aku nggak mau nyalahin kontrak yang udah dibikin antara Tristan sama ibu.
Aku bakalan datang ke sini nanti.
Dan kamu nggak perlu nyuruh orang buat datang dan jemput aku.
Sekali lagi aku bilang.
Aku akan datang ke sini jam 8 malam untuk nyanyi di hotel kamu.
Lo kok diem aja sih? Baik-baik aja kan?
Yakin lo? Yakin. Pasti.
mudah sekali ikuti nama umpama istri
Dari tadi.
ya udah sampai
pak organik tuhan kopi hijau

Berhenti di sini? Kita kan belum sampai. Sabar dulu. Ah. Ada sesuatu yang mau gue kasih lihat ke lo.
Kamu sebenarnya mau ngapain sih?
Ya mau ngibur lo lah.
Makin tua lagi ntar. Nyanyi yuk.